Ini ada harmonisasi Islam dengan tradisi lokal, betul.
Karena memang Islam yang datang itu adalah Islam Ahlus Sunnah.
Islam Ahlus Sunnah ini itu Islam yang sangat mengakomodir tradisi yang ada.
Jadi mereka ini tidak menghabisi tradisi, justru malah tradisi ini yang digunakan untuk mengajak orang untuk memeluk agama Islam itu.
Mereka tidak mengharamkan sesuatu sepanjang itu memang tidak diharamkan oleh ajaran agama.
Tak hanya dikenal sebagai provinsi dengan ratusan tujuan wisata yang memesona.
Berbagai tradisi kuno juga masih lestari di sini sebagai bukti peninggalan peradaban Islam.
Nusa Tenggara Barat dengan beribu eksotismenya, dijuluki juga sebagai Pulau Seribu Masjid.
Tatanan kehidupan sosial masyarakatnya yang toleran, lebih-lebih pada prosesi adat Mulud Bayan.
Mampu menunjukkan harmonisasi.
Antara adat dan syariat dapat berjalan beriringan.
Islam masuk ke Lombok melalui pelabuhan-pelabuhan dagang di Lombok Utara.
Sebagai wilayah jajahan Majapahit, jatuhnya kekuasaan Prabu Brawijaya di tangan Demak berdampak langsung pada syiar Islam di Lombok.
Hal ini dikuatkan dengan ditemukannya naskah kuno di desa.
Bayan, Lombok Utara.
Yang mengungkap Islam masuk ke tanah Lombok pada abad ke-16 di era Syiar para wali.
Ini adalah naskah juga naskah-naskah awal ya, abad-abad 16,
Nah, di dalam naskah ini yang diajarkan itu adalah niat sholat, cara sholat.
Kemudian dilanjutkan dengan bacaan-bacaan sholat.
Hanya saja memang ada terjemahannya bahasa Sasak halus.
Ini sering menyebut bahasa Kawi gitu.
Nah, itu diterjemahkan.
Nah, jadi yang bahasa Arab diterjemahkan dalam bahasa-bahasa.
Bahasa Jawa Madya kalau menurut Pak Dik itu.
Bahasa Jawa Madya khas Jawa Timur.
Yang masuk juga serapan bahasa-bahasa Sasak.
Senandung lontar yang berkisah tentang budi kebaikan dalam kehidupan ini adalah salah satu peninggalan ajaran luhur.
senandung lontar yang berkisah tentang budi kebaikan dalam kehidupan ini adalah salah satu peninggalan ajaran luhur di mekong
Pesantren atau tempat ibadah kecil yang berada di Kampung Penghulu Adat Bayan ini juga menjadi
Bukti kuat bahwa Islam telah lama hidup dan dipraktekkan.
Manuskrip-manuskrip yang tersimpan rapi di Museum Negeri Nusa Tenggara Barat.
Menunjukkan runtutan penyebaran Islam.
Yang menyasar langsung kalangan penguasa kala itu.
Terbukti dari keterlibatan keluarga Sultan dari Trah Para Wali.
Buku Babad Lombok juga mengisahkan.
Penyebaran Islam melalui jalur diplomasi ini membuat Raja Bayan, yakni Prabu Anom, turut memeluk Islam.
Sehingga serta-merta Islam tersebar hingga ke pelosok Lombok Utara.
Keberadaan 9 makam di kompleks Masjid Kuno Bayanlah.
Yang menjadi pusat peradaban sekaligus sebagai dasar penetapan kewenangan penyebaran Islam di masing-masing wilayah.
Misalnya saja Ratmanum.
Beliau adalah penghulu adat Bayan yang memiliki garis keturunan Titi Mas Penghulu.
Makam leluhur Ratmanom berada di sisi kiri Masjid Kuno Bayan.
Berdekatan dengan makam Sultan Sesait.
Secara turun-temurun, kisah penyebaran Islam di Tanah Bayan berkaitan langsung dengan Maulid Nabi.
Yang jatuh pada bulan Rabiul Awal.
Bertepatan masuknya syariat Islam itu pada bulan Rabiul Awal itu.
Nah, jadi maka.
Nah, pemasukan.
Islam yang ada di Bayan ini.
Atau di Pulau Lombok ini.
Itu dibuatkan arena.
Nah, arena itu dari sepasang gong itu.
Ditaruh di pintu masuknya.
Di bagian kanan satu dan di bagian kiri satu.
Atau karcis masuknya itu adalah dua kalimat syahadat.
Tauhid yaitu di bagian kanan.
Nah, yaitu Rasul di bagian kiri.
Dari sini pula.
Perisaian atau seni adu ketangkasan dengan pertarungan menggunakan tongkat rotan.
Menjadi bagian dari prosesi Maulid di Bayan.
Perayaan Maulid adat pun digelar secara besar-besaran selama 2 hari berturut-turut.
Tak ada tradisi yang ditinggalkan.
Dan syariat pun tetap dijalankan.
Ini ada harmonisasi Islam dengan tradisi lokal.
Karena memang Islam yang datang itu adalah Islam Ahlus Sunnah.
Islam Ahlus Sunnah ini.
Itu Islam yang sangat mengakomodir tradisi yang ada.
Jadi mereka ini tidak menghabisi tradisi.
Justru malah tradisi ini yang digunakan.
Untuk memeluk agama Islam itu. Gitu.
Mereka tidak mengharamkan sesuatu sepanjang.
Itu memang tidak diharamkan oleh ajaran agama.
Berempat. Bro, bro.
Bertalu-talu, alunan lesung yang terdengar hingga ke ujung desa Bayan.
Membuat suasana malam jelang perayaan Maulid kian semarak. Di kediaman penghulu adat Bayan,
Prosesi menumbuk padi pertama kali digelar. Kayu Aik adalah prosesi hari pertama perayaan Maulid.
Adat Bayan. Setelah sebelumnya prosesi kayu aik digelar di Bayan Beleq, kini giliran gubuk adat.
Karangbajo menggelar ritual. Di hari ini, padi-padi bulu ditumbuk, ditampi dan diletakkan di keranjang.
Keranjang bambu di atas dipan bambu. Pada prosesi kayu aik, warga desa adat yang memiliki nazar.
Ataupun tidak, secara sukarela.
Menyerahkan hasil bumi kepada Inan Menik di Kampung Gubuk Karangbajo.
Di dalam kampung Gubuk Karangbajo, Inan Menik sibuk menerima persembahan dari warga adat. Sebagai
Pemberian berkah, simbek berupa racikan sirih pinang dioleskan pada kening setiap warga yang
Memiliki hajat ataupun yang memanjatkan syukur atas berkah yang berlimpah di tahun ini. Itu Merupakan.
Bagian dari rasa syukur terhadap Tuhan yang
Maha Kuasa yang telah melimpahkan nikmat sehingga masyarakat mendapatkan rizki melalui hasil panen.
Mereka. Nah, lalu yang kedua berkaitan dengan nazar, itu nazar itu kan ibaratnya bisa kita bilang.
Hutang. Nah, mereka datang untuk membayar hutang. Hutang yang saya maksud di sini adalah hutang janji.
Kearifan lokal yang mengundang rasa kagum. Seakan telah ada panduan dalam pranata hidup.
Masyarakatnya. Tanpa diperintahkan, seluruh masyarakat yang hadir ke kampu adat mengenakan.
Pakaian adat lengkap. Para lelaki mengenakan kain tenun dengan motif londong abang, yakni kain.
Tenun berwarna merah dengan garis-garis halus. Dilengkapi.
sementara perusahaan menghadiri halus kain tenun terbaru di pinggang mengetahui yang harus diperlukan

Sementara perempuan mengenakan tenun motif kereng poleng warna-warni yang cerah melambangkan keindahan.
Cara berpakaian itu, pakaian yang adat ini supaya kita jangan meninggalkan khas-khas adat terdahulu itu.
Supaya tetaplah kita itu lestarikan.
Jadi jangan hanya sampai tinggal cerita saja.
Oh, cara orang yang dulu tuh berpakaian itu begini, tapi sekarang tidak dipakai sudah.
Nah, supaya jangan begitu.
Tinggalnya cerita supaya anak cucu kita ke depan itu dapat membuktikan.
Oh, ini caranya orang dulu itu berpakaian secara adat itu. Nah.
Tabuh gong masih mengalun.
Matahari kian bergulir ke kaki langit.
Warga Bayan siap menyambut tradisi tarung rotan yang disebut dengan Prisayan atau Presean.
Terang kian hilang, namun tak ada kesunyian.
Bahkan makin banyak warga yang berdatangan memasuki area komplek Masjid Kuno Bayan.
Umbul-umbul ditancapkan di setiap sudut masjid kuno.
Ini pertanda adu ketangkasan akan segera digelar.
Tak seperti siang harinya, kali ini yang datang ke masjid kuno ada yang dari Bayan, ada pula yang dari kampung tetangga.
Mereka yang masih mengenakan pakaian adat adalah warga Bayan, sementara pengunjung kebanyakan mengenakan pakaian keseharian.
Suara musik kian bertalu, halaman masjid kuno kian riuh.
Sabetan rotan terdengar kencang menantang setiap lelaki.
mereka juga sering menang
suara disuruh berkelakuan
Masuk dah.
suara kian juga merangkul
suara kian juga merangkul
Suara sabetan rotan kian kencang, saling terjang menembus batas pertahanan lawan.
Ketangkasan pun diadu.
Mereka yang terkena sabetan rotan adalah yang harus mengaku kalah dan mundur dari pertarungan.
Lapangan.
Tapi ini bukan ajang mencari lawan. Bagi sebagian peserta ini adalah media pengobatan.
Ada pula yang menjadikan ini sebagai media silaturahmi.
Kita jadikan sebagai obat lah, misalnya ketika ada luka seperti inilah, kita jadikan sebagai obat.
Untuk menjaga persahabatan antar desa dan ikut merayakan Maulid adat dan ekspresi.
Rasa cinta kepada Nabi Muhammad. Sementara bagi pemuka adat, perisaian adalah bagian dari melawan.
Keburukan dan ekspresi sukacita atas lahirnya Sang Rasul. Nah, itu mungkin merupakan salah satu.
Bentuk dari ekspresi yang luar biasa kaitannya terhadap sukacita dengan kehadiran beliau, kehadiran.
Nabi Muhammad yang sudah membawa kita dari alam kegelapan menuju ke alam yang terang.

Jelang puncak Maulid, Kampu kian sibuk menyiapkan berbagai kebutuhan gelaran.
Upacara Maulid adat. Hewan ternak pemberian warga pun telah disembelih, disiapkan untuk hidangan praja.
Maulid. Beras-beras dibasuh di Sungai Karangbajo. Dengan air jernih mengalir, prosesi ini digelar.

Rasul dari kotoran. Di antara alunan musik, kayu-kayu disiapkan. Api pada tungku.
Perapian pun telah menyala. Di tempat terpisah, nasi rasul telah ditanak. Sementara para lelaki
Menyiapkan lauk pauk untuk mengisi ancak yang akan disajikan untuk para kiai di Masjid Kuno.
Pada malam puncak ritual adat Maulid Bayan.
Ancak, simbol dari 12 Rabiul Awal, tanggal Rasul Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan.
Nasi Rasul ditata di ancak, disajikan bersama aneka makanan yang telah disiapkan sejak pagi.
Inilah tradisi media menguatkan syariat dan inilah cara mempertahankan ajaran Rasul.
Agar tetap hidup dengan arif. Bersamaan dari empat pembekalan menuju Masjid Kuno Bayan, membawa
Hidangan nasi Rasul untuk didoakan dan disuguhkan kepada para kiai yang telah menanti kedatangan.
Praja Maulid yang disimbolkan sebagai tetua dari sejumlah pembekalan beriringan memasuki masjid.
Adat Bayan dibacakan dan harapan seluruh warga pun dipanjatkan.
Praja Maulid yang bertugas mengawal perjalanan Nasi Rasul menjadi sasaran pengunjung.
Usai mengantarkan nasi Rasul masuk ke dalam masjid,
Sang Raja Maulid pun dikerubungi pengunjung untuk berebut daun.
Syaratnya, daun harus diambil menggunakan mulut.

Ini adalah prosesi puncak yang paling ditunggu-tunggu oleh masyarakat Bayan.
Yakni Praja Mulut.
Masyarakat Bayan dari empat pembekalan secara bersama-sama datang ke Masjid Kuno Bayan.
Mereka membawa berbagai sajian nasi rasul yang sudah dibumbui dengan berbagai bumbu khas Bayan.
Kemudian didoakan oleh kiai-kiai penghulu yang sudah ditentukan di sini.
Tak seorang pun boleh masuk kecuali mereka yang berkepentingan.
Setelah didoakan, nasi Rasul pun akan kembali dibawa pulang ke pembekalan masing-masing.
Untuk kemudian dilakukan prosesi meriap.
Yakni makan bersama seluruh.
Bulan kian tinggi, malam yang riuh berangsur khusyuk.
Doa dilantunkan sebelum akhirnya Brugak Agung dihias sebagai tempat menjamu para pemuka adat Karangbajo.
Usai memajang brugak, warga kampung adat pun antre untuk memohon doa dan meminta berkah.
Dari prosesi blonyo atau mengusapkan minyak kelapa pada kening yang dilakukan oleh Kiai.
Banjir, banjir, banjir, lolos, lolos. Tak jarang dari warga yang
Meminta minyak untuk diteteskan pada kapas untuk dibawa pulang.
Diberikan kepada anggota keluarga yang meminta berkah kesembuhan dan kesehatan.
Meriap, inilah prosesi puncak ujung dari segala prosesi.
Bagai perjamuan agung, meriap menjadi bagian dari ajang pembekalan keimanan.
Mengimani kelahiran Rasul.
Muhammad dan mengisahkan tentang perjalanan kerasulannya hingga mengajarkan kebaikan.
Dan tauhid pada pengikut-pengikutnya.
Usai sedikit siraman rohani, kiai adat pun mulai membuka prosesi perjamuan.
Menikmati hidangan yang sudah didoakan di masjid kuno.
Daging kerbau, kambing, dan ayam dinikmati oleh seluruh warga yang datang.
Tak peduli kaya, miskin, tua, muda, pejabat ataupun jelata, bersatu dalam satu kampung.
Duduk sejajar bersila di tanah.
Puncak rasa syukur dan sukacita atas terlahirnya sang penunjuk jalan dalam syariat Islam.
Ini merupakan bagian dari upaya kita.
Menyatukan kembali hubungan hubungan yang sudah retak akibat terkontaminasi dengan hal-hal di luar sana.
Baik itu politik ataupun apa segala macamnya.
Di sinilah kita bersatu membangun harmonisasi dalam bentuk kita bersama-sama memperingati acara Maulid Nabi ini.
Bertahta di antara ratusan tradisi lainnya di Nusa Tenggara.
Barat, Maulid Adat Bayan menyampaikan syariat dan syiar para wali.
Tanpa meninggalkan adat budaya asli Bayan yang diturunkan pada generasi muda.
Lewat tatanan adat dan tuntunan dalam kehidupan sehari-hari.
Mengaitkan antara maulid adat dengan apa namanya keyakinan.
Nah, mungkin ini merupakan salah satu bagian dari upaya kita mempertahankan.
Ajaran Islam kepada anak anak cucu kita selanjutnya.
Karena bisa saja.
Ini kan kita tidak mau terkontaminasi dengan hal-hal yang bersifat mengganggu keyakinan keislaman kita.
Sehingga kita selalu membakukan kegiatan itu dengan bentuk acara yang tidak bisa dirubah.
Tidak ditambah, tidak dikurangi.
Perayaan Maulid Adat telah berakhir.
Namun hajatan yang telah dinanti berbulan-bulan harus segera digelar.
Diyakini sebagai hari baik.
Untuk menjalankan segala hajat yang sudah direncanakan jauh-jauh hari.
Kita haruskan.
Untuk bergotong royong istilahnya.
Kami di sini itu kalau pembuatan acara yang begini.
Tidak ada sistem upah lah gitu.
Makanya kami itu masih cara sistem saling bantu membantu.
Secara mandiri juga digelar sesuai dengan tahapan maulid adat.
Dimulai dengan prosesi kayu aik.
Mengumpulkan bahan pangan.
Hingga membangun rumah sementara untuk dapur umum.
Untuk membangun dapur umum.
Sesama tetangga saling membantu mencari daun kelapa di kebun terdekat.
Untuk dianyam menjadi atap.
Dapur umum juga akan dijadikan tetaring tempat menyimpan peralatan memasak.
Pelaksanaan hajat kebanyakan akan digelar satu pekan pasca perayaan Maulid Adat Bayan. Harmoni Maulid Adat Bayan, penuntun kehidupan masyarakatnya.
Untuk selalu toleran dan rukun.
Tak ada kasta, tak ada beda.
Bersatu dalam adat budi pekerti.
Menurun lewat tradisi.